Setelah menuai hasil positif dengan menahan imbang pemuncak klasmen Borneo FC.
Persib kembali menjalani latihan intensif di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Di kawasan Gede Bage, Kota Bandung, Jawa Barat, Selasa pagi.
Persiapan menghadapi PSS Sleman ini sudah diikuti Edo Febriansyah.
Yang sempat cedera saat memperkuat timnas Indonesia di kualifikasi Piala Dunia.
Namun tim Maung Bandung dipastikan tanpa bek tengah asal Belanda.
Nick Kuipers karena akumulasi kartu kuning.
Everybody are okay. Today is first training. Even the Edo trained with us light. He was doing just light training.
Didn't finish, he didn't play in the game, but he

Everybody else are okay. Sato will, I think, be okay tomorrow.
Day after. So slowly was
Coming back, only one who will miss this.
Game will be Nick because of yellow cards, and everybody else.
Fine. This was today first training, so it's not hard, it's short. Tomorrow will be slightly stronger training and slowly we'll prepare for Saturday. Sementara Rachmat Irianto yang
Pada laga sebelumnya absen akibat sanksi.
Akumulasi kartu kuning. Cukup optimis Persib akan meraih 3 poin atas.
PSS Sleman guna menjaga persaingan di
Papan atas klasemen Liga 1 Indonesia. Ya jelas kami ingin 3 poin untuk menjaga tren tanpa kekalahan. Jadi 3 poin harus kita dapatin di kandang. Untuk kondisi fisik.
Saya jaga sendiri karena di rumah saya tidak berlatih.
Tidak berlatih dengan tim, saya berlatih di rumah.
Jadi sama keadaannya.
Saat ini Persib berada di peringkat 4 klasemen sementara Liga 1 dengan 28 poin.
Duel lawan PSS Sleman dalam pekan ke-17 ini menjadi laga terakhir putaran pertama Liga 1 Indonesia musim 2020.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.